Persyaratan dukungan minimal yang harus disampaikan melalui aplikasi Silon.
Jadi kami menggunakan aplikasi supaya proses dan tahapan pencalonan ini paperless.
Jadi tidak perlu membawa berkontainer-kontainer syarat dukungan dan KTP, cukup.
Itu semuanya diupload ke dalam sistem informasi.
Lalu agenda yang dilakukan hari ini, Pak, itu apa? Nanti kan para calon ini juga sudah membawa dokumen.

Para bakal calon hari ini akan membawa dua persyaratan ya.
Pertama, syarat dukungan perseorangan yang itu berupa surat pernyataan dan KTP yang diunggah melalui Silon.
Untuk syarat calon hanya bagi yang berstatus sebagai TNI, Polri, dan penyelenggara pemilu.
Misalnya anggota KPU, KPU provinsi, KPU kabupaten kota yang mencalonkan diri.
Wajib melampirkan surat pengunduran diri.
Sedangkan bagi status calon yang statusnya adalah ASN.
Itu membawa surat laporan bahwa yang bersangkutan mencalonkan diri kepada pejabat pembina kepegawaian.
Sedangkan syarat dukungan 618.968 dukungan harus terupload ke dalam sistem informasi pencalonan.
Sehingga nanti cukup membawa 3 formulir.
Yaitu pertama model B penyerahan dukungan.
Dan model syarat pencalonan perorangan yang itu diupload ke dalam Silon.
Ada tiga nama itu udah ada yang surat untuk hadir hari ini?
Kami sudah menerima surat secara resmi dari timnya Pak Dharma Pongrekun.
Yang menginformasikan akan mendaftar sore hari ini.
Jadi kami sedang menunggu terkait dengan kehadiran dari beliau.
Yang selainnya kami sedang konfirmasi untuk kehadirannya di kantor KPU DKI Jakarta.
Tapi kami tetap akan menerima sampai jam 23.50.
Artinya meskipun nggak terkonfirmasi.
Tapi nanti hadir tentu kami tetap akan melayani.
Berarti wajib ya untuk datang ke KPUD?
Terkait datang dan tidaknya kami serahkan ke bakal pasangan calon ya.
Yang pasti kami akan melayani kalau yang bersangkutan datang.
Ataupun dikuasakan kepada petugas penghubung nanti dengan surat kuasa.
Berarti yang baru terjadwal ini akan hadir di KPUD siapa?
Baru Pak Dharma Pongrekun yang sudah jam 17.00 melalui surat resminya.
Sejauh ini sesuai dengan timeline.
Pak, apa akan ada perpanjangan pendaftaran untuk calon independen sendiri?
Nanti terkait dengan apakah ada perpanjangan atau ada ketentuan-ketentuan lain.
Kami sedang menunggu juga surat dari KPU RI yang memungkinkan hal tersebut.
Tapi sejauh ini masih sesuai dengan tahapan dan jadwalnya seperti itu.